Di gerbang. Peri benar-benar ingin aku keluar dari istana. Kulah takdirmu. Diana terus mengikuti cahaya, menembus kabut hingga keluar istana.
Gerbang istana tertutup di belakangnya dan dia mengikuti cahaya tepat ke hutan di luar.
Dan saat dia berdiri di hutan, cahaya itu menghilang ke bulan.
Putri yang bingung keluar dari istana untuk pertama kalinya dalam hidupnya dan dia berdiri terpesona.
Apakah seperti ini rasanya ada di dunia luar?
Ini indah sekali.
Diana berdiri lama dan senang di tengah hutan, mengagumi cahaya bulan, menyerap suara, dan juga wewangian malam.
Tiba-tiba dia mendengar suara aneh. Dengan cepat dia memanjat pohon.
Dia melihat sekawanan orang mencoba menakut-nakuti harimau.
Mereka memiliki panah dan busur yang siap untuk ditembakkan.
Harimau itu mencoba melarikan diri.
Dan tiba-tiba dia sampai di pinggir sungai.
Pangeran yang sedang tidur juga mendengar raungan menyedihkan dari makhluk itu dan dia menuju ke suara itu.
Berhenti, jangan tembak. Biarkan makhluk malang itu pergi.
Menyingkirlah dari hadapan kami. Harimau itu mencoba menyerang hewan kami.
Maka dirikanlah pagar di sekitar tanah kalian dan biarkan makhluk itu pergi.
Letakkan busur dan anak.
Panah itu sekarang.
Dia adalah putri kalian, jangan berani-berani menyerang.
Bagaimana kau bisa tahu siapa aku?
Aku diberitahu bahwa seorang putri dengan hati yang tak kenal takut tinggal di kerajaan ini.
Dan kau siapa?
Aku Edwin, pangeran dari Greenland, sebuah kerajaan di balik pegunungan.
Belum pernah aku melihat sikap tidak egois seperti ini.
Dan juga keberanian seperti itu, Nona.
Dan apa yang membawamu ke sini, Pangeran Edwin?
Aku ingin berkeliling dunia selama setahun dan memberikan bantuan di mana pun dibutuhkan.
Kau memang membantuku sekarang, terima kasih.
Maukah kau menemaniku untuk jalan-jalan?
Dengan senang hati.
Saat mereka berkuda, pangeran dan putri tidak menyadari ketika mereka memasuki hutan yang ditakuti milik seorang penyihir dengan tiga naga.
Penyihir suka menyakiti orang dan mencoba sihirnya hanya untuk bersenang-senang.
Dia melihat pangeran dan putri di bola kristal, jadi dia mengubah wujudnya menjadi orang tua.
Jangan berkuda di hutan ini karena itu milik penyihir dengan tiga naga yang memiliki sihir hitam yang kuat.
Mengapa kalian tidak bermalam di pondok kecilku di sana?
Karena kuda kehilangan kekuatannya saat fajar menyingsing.
Maka penyihir yang cemburu pada siapa pun yang baik dan bahagia menipu sang putri dan pangeran dan membawa mereka ke rumahnya.
Di sana, ketika mereka melihat artefak berbahaya dari rumahnya yang mengerikan.
Hati sang pangeran dipenuhi ketakutan untuk sesaat.
Dan itulah yang telah ditunggu oleh penyihir itu karena dia butuh rasa takut untuk mantranya.
Tempat ini begitu mengerikan.
Ikan Diana.
Tapi aku merasa itu tidak mengerikan.
Penyihir itu sepertinya memiliki selera yang aneh.
Penyihir itu merapalkan mantra pada mereka berdua.
Tetapi ternyata mantra itu hanya mengenai hati sang pangeran yang ketakutan.
Karena Diana merasa tidak takut, mantra itu tidak bisa mengenainya.
Karena mantra itu, sang pangeran berubah menjadi batu.
Diana berdiri kaget.
Tetapi melihat mantra itu tidak mengena.
Penyihir itu bahkan lebih terkejut.
Bagaimana mungkin mantranya tidak mengenai sang putri?
Tidak ada yang pernah bisa kebal oleh mantraku selama ribuan tahun aku hidup di dunia ini.
Tiba-tiba, seluruh rumah penyihir jahat itu mulai runtuh.
Sang putri merasa sedih melihat pangerannya menjadi batu.
Tetapi putri tanpa rasa takut.
Langsung mengingat batu hitam.
Yang diberikan ibu peri kepadanya.
Dia mengambilnya dan menyentuhkan ke tubuh pangeran yang menjadi batu itu.
Dan perlahan tapi pasti, batu itu mulai mencair dan dia hidup kembali.
Saat itu, fajar mulai menyingsing.
Dan dia melihat ratusan batu di dekatnya.
Dan menyadari bahwa mereka semua adalah orang-orang yang telah diubah oleh penyihir itu menjadi batu.
Sekarang aku hanya memiliki satu batu tersisa.
Dan ada ratusan orang yang masih harus diselamatkan.
Aku mohon bantu aku, Ibu Peri.
Aku harus apa?
Sentuh batu ke bola kristal penyihir.
Tapi sebelum itu, oh.
Pangeran, bawa penyihir ke lingkaran di sekitar bola kristal dan ikat dia ke naga ketiga di sana.
Pangeran dan putri melakukan apa yang diperintahkan.
Saat Diana menyentuhkan batu ke bola kristal.
Aliran air muncul dari bola itu.
Dan saat air menyentuh patung-patung yang lain.
Mereka mulai hidup kembali.
Dan karena semakin banyak orang yang hidup kembali.
Penyihir itu mulai menjadi batu.
Dan dengan begitu, dia akan tetap menjadi batu.
Terima kasih, pangeran dan putri.
Kalian menyelamatkan kami.
Putri Diana dan pangeran kembali ke istana Diana.
Yang mulia, aku sangat ingin menikahi putrimu, Putri Diana.
Tapi tahukah kau bahwa putriku dikutuk?
Untuk hanya menikah dengan pangeran hati tanpa cahaya?
Bisakah Anda untuk mengulangi nama itu sekali lagi?
Pangeran hati tanpa cahaya, putriku.
Yang mulia, aku adalah pangeran hati tanpa cahaya.
Ya, orang-orangku menganggapku sebagai pangeran yang baik hati.
Yang membawa cahaya kegembiraan.
Dan juga cinta kepada mereka yang telah kehilangan itu.
Mereka berkata aku membawa cahaya ke hati yang tak bercahaya.
Karena itu, mereka memanggilku Pangeran Hati Tanpa Cahaya.
Ini berkat yang mereka berikan padaku beberapa tahun yang lalu.
Terkunci di menara ini.
Aku telah kehilangan cahaya harapan dan kebahagiaan di hatiku.
Dan ibu periku membawaku kepadamu.
Sudah kubilang ibu dan ayah.
Kita tidak bisa berasumsi bahwa ini adalah kutukan.
Itu mungkin kutukan.
Diana, seandainya kau tidak baik pada harimau.
Atau tanpa rasa takut di hadapan penyihir.
Aku sangat menyesal telah menghinamu pada hari upacara pemberian nama.
Aku jahat dan kecil.
Tolong maafkan aku.
Tentu saja ibu peri memaafkan ratu.
Akhirnya, Pangeran Hati Tanpa Cahaya dan Putri Diana menikah.
Serta hidup bahagia selamanya.
Yang hanya berusaha bersikap adil dan membantu orang lain.
Serta kalau kita tidak takut,
Kita dapat mengubah situasi.
Apa pun.
Menjadi berkah.